Apresiasi terhadap aktivitas mengajar Arief Nusafri.
Di pesantren Waria tidak hanya datang dari masyarakat sekitar pesantren.
Berbagai pemberitaan membuat pesantren Al-Falah mendapatkan dukungan.
Dari kelompok masyarakat yang awalnya mungkin awam soal waria.
Lembaga bantuan hukum milik beberapa universitas negeri dan swasta di Yogyakarta.
Serta Ormas Nahdlatul Ulama memberikan dukungan kepada Arief.
Untuk terus melanjutkan aktivitasnya.
Mereka yakin apa yang dilakukan Arief akan menginspirasi pemuda-pemuda lain.
Terhadap pesantren saya melihatnya positif gitu ya.
Bagaimanapun juga yang namanya waria dalam istilah kita.
Atau khunsa dalam istilah fikih itu memiliki hak untuk hidup.
Mereka juga ciptaan Tuhan, mereka berhak untuk disayangi.
Mereka berhak mengenal Tuhannya.
Lebih-lebih mereka juga memiliki hak untuk beribadah kepada Tuhannya.
Berhak tahu atau berhak makrifat terhadap Tuhannya juga itu.
Tangan geser.
Hari ini adalah pengajian kedua dalam seminggu di pesantren Waria Al-Falah.
Sambil menunggu Arief Nusafri datang menjelang maghrib.
Kegiatan diisi dengan menghafal surat-surat.
dia menghafal surat surat
Kali ini yang mengajar adalah Idovi, mahasiswa Universitas Islam Negeri Yogyakarta.
Idovi baru 2 bulan mengajar di sini.
Awalnya ia tidak mengenal Arief, tetapi Dovi mengaku terinspirasi.
Selain Indovi, saat ini ada 5 mahasiswa dan satu dosen yang ikut mengajar para waria di pesantren Al-Falah.
Mengikuti jejak Arif Nusafri, Idovi mengaku belajar banyak tentang keberagaman dan memahami waria sebagai manusia.
Kalau saya tidak merubah mereka.
Akhirnya saya dalam pandang, masa ilmu mau disebarin ke orang-orang yang itu aja gitu.
Nah, saya mencoba ya udahlah.
Saya niatnya untuk menyebarkan agama Allah, untuk syiar.
Udah saya dari sedikit-sedikit mengajarkan apa yang saya pahami ke mereka gitu.
Kayak bacaan tadi, bacaan surat-surat pendek.
Toh dari kalau kita pikir siapa coba ustadz-ustadz yang terkenal yang mau mendalami masuk ke dalam sini.
Arief Nusafri mengaku tidak pernah mengundang siapa pun untuk ikut mengajar bersamanya.
Orang seperti Idovi biasanya langsung datang ke pesantren dan ikut mengajar.
10 tahun terakhir, kata Arief, ada sekitar 50 relawan dari berbagai universitas dan organisasi masyarakat.
Yang bekerja bersamanya di pesantren Al-Falah.
Kepada mereka, Arief hanya berpesan, selain mengajar membaca Al-Quran.
Sholat dan hafalan surat, setiap materi hendaknya menitik beratkan pada persoalan fitrah manusia kepada Tuhannya.
Jadi agama ini menurut saya.
Kalau masih menjadi sumber ketidaknyamanan bagi orang lain.
Maka bukan agamanya sebenarnya yang bermasalah.
Tapi adalah orang-orang yang kemudian memahami agama tersebut, termasuk teman-teman waria.
Menurut saya bahwa salah satu fitrah mungkin ya, insting yang paling kuat dan nggak mungkin dibantahkan oleh manusia.
Insting ketuhanan itu.
Dan mereka juga butuh itu.
Dan itulah yang mereka ingin cari di tempat ini, pesantren ini.
Dan kalau misalnya nggak ada orang.
Orang yang memberikan pemahaman agama yang memberikan kenyamanan kepada mereka.
Terus mau gimana coba?
Sepuluh tahun belajar agama bersama Arif.
Tidak hanya membuat para waria lebih mengenal agama dan mengetahui tata cara ibadah.
Mereka juga mulai mengembangkan berbagai pemberdayaan waria.
Salah satunya adalah membentuk kelompok tari.
Sangat gebek.
Di luar waktu pengajian, mereka rutin berlatih menari untuk dibawakan di berbagai acara.
Tarian ini akan mereka bawakan untuk menyambut kunjungan sejumlah wakil kedutaan besar negara asing ke pesantren Al-Falah.
Di luar itu, mereka cukup rutin menggelar pentas.
Dari kegiatan itu, mereka mendapatkan bayaran untuk menambah penghasilan.
Pemberdayaan seperti menari, memasak, atau tata rias.
Adalah cara memutus mata rantai sebagai pekerja seks.
Yang biasanya menjadi jalan hidup waria.
Studi kualitatif Marda Putri dan Hadi Sutarmanto dari Universitas Gajah Mada Yogyakarta pada 2010 menunjukkan.
Em.
Nur Handoko pernah puluhan tahun menjalani hidup sebagai waria pekerja seks dan mangkal di jalan-jalan kota Yogyakarta.
Tetapi kini hidupnya berubah setelah rutin mengikuti pengajian.
Berbekal pelatihan yang diperoleh dari pesantren.
Nur merias pengantin atau memasak jika ada pesanan.
Kadang-kadang, jika sedang sepi pesanan, Nur mengamen.
Pilihan yang sulit memang, karena pemerintah daerah Yogyakarta menggolongkan pengamen sebagai gelandangan dan pengemis.
Ini membuatnya rawan kena razia.
Tetapi saat ini Nur bersyukur karena bisa mendapatkan penghasilan dengan halal.
Sesuatu yang ia abaikan dahulu.
Waria pekerja seks ya, aku dulu suka keluar malam 10 tahun yang lalu.
Dan aku mendengar ceramah Ustadz itu bahwa keluar malam itu sebenarnya pekerjaan yang kurang bagus.
Tidak bagus, tapi cuma kurang bagus.
Alangkah baiknya kalau ada pekerjaan yang lebih bagus dan itu bisa kita kerjakan, ya kenapa enggak.
Ya, kebetulan aku juga kenal dengan teman Waria Ngamen.
Akhirnya aku ikut teman waria ngamen dan meninggalkan.

Perubahan juga terjadi pada waria lain yang ikut mengaji di pesantren Al-Falah, yaitu Jessica.
Waria asal Semarang, Jawa Tengah ini mengaku sekarang hidupnya lebih terarah.
Tidak hanya sholat lima waktu yang berusaha ia laksanakan setiap hari.
Ia juga merasakan kedekatan dengan sang pencipta.
Dia juga sudah memaafkan orang-orang yang dulu sering menghinanya.
Profesi pekerja seks yang sempat dilakoninya selama beberapa tahun, kini tinggal kenangan buruk yang ingin ia lupakan.
Sekarang, Jessica bekerja bersama beberapa lembaga swadaya masyarakat di kota Yogyakarta.
Dia juga bekerja di sebuah rumah penampungan bagi kelandangan.
Jessica merawat gelandangan dan membantu mereka mendapatkan akses gratis ke rumah sakit.
sebenarnya saya sebelum ikut wangkas saya masih masih bekerja di rumah sakit
Sebelum ikut Ponpes saya adalah.
Salah satu duta HIV AIDS, duta untuk kesehatan HIV AIDS.
Saya juga salah satu perwakilan Trans School Jogja.
Jadi kegiatan Jessica di sini itu belajar tentang advokasi hak asasi manusia.
Terus sebagai penggiat isu untuk pemberdayaan masyarakat miskin.
Juga untuk napza dan narkoba, juga isu-isu tentang HIV/AIDS, bagaimana penanggulangannya.

Bagi sebagian orang, apa yang dilakukan Arief Nusafri Sitompul bersama para waria Yogyakarta mungkin hal yang luar biasa.
Tetapi bagi Arief, itu semua adalah kewajaran.
Manusia yang memiliki ilmu membagikannya kepada manusia lain.
Arief berharap kiprahnya sebagai pengajar agama para waria bisa membawa kebanggaan bagi keluarganya.
Seperti yang ia lakukan, dia juga ingin anak anaknya tumbuh menjadi manusia yang toleran dan menebar kebaikan.
Ya, apa yang perlu dijelaskan saya pikir, karena memang itu kan realitas kehidupan.
Ya, beberapa kali kan saya bawa juga anak saya ke sini yang usia 4 tahun itu.
Nah, itu adalah proses bagi saya untuk mengenalkan mereka perbedaan itu kan, keberagaman lah bahasa saya.
Saya sebut senam keberagaman. Nah, itu adalah proses untuk mengenalkan kepada mereka.
Semenjak Rasul sudah ada.
Kalau misalnya lebih jauh lagi, mungkin ribuan tahun yang lalu juga mereka juga sudah.
Lah kalau mereka sudah ada, terus apa yang harus kita lakukan?
Ya nggak bisa dibinasakan juga kan seperti itu.
Nah, dan itulah yang harus disadarkan, termasuk kepada anak saya misalnya, itu harus saya sadarkan kepada mereka.
Bahwa itu emang Iya, eksis ada dan itu keberagaman yang harus dihargai. Eksis ada.

kalau kira kira kira kira di atoms danputer mereka pasti banyak ada

i karena itu mereka mungkin ini ya